Anggota Komisi 9 DPR RI dari fraksi PKS Neti Prasetyani.
Menyayangkan rencana pemerintah memotong insentif tenaga kesehatan dalam anggaran 2020.
Hal ini dinilai menunjukkan ketidakberpihakan pemerintah terhadap upaya penanganan pandemi COVID-19.
Ditemui sebelum rapat Komisi Kesehatan dengan Menteri Kesehatan dan Menristek Rabu siang.
Neti menyatakan pemerintah semestinya memiliki peta jalan yang jelas dalam penanganan pandemi.
Termasuk di antaranya dalam desain anggaran.
Dengan diturunkannya insentif bagi tenaga kesehatan,
Dikhawatirkan akan menurunkan semangat mereka sebagai garda terdepan melawan COVID-19. Tentu saja secara pribadi saya melihat ini adalah.
Penurunan semangat tenaga kesehatan ya, mengingat para tenaga kesehatan ini adalah garda terdepan dalam menangani pandemi COVID. Dan bisa kita bayangkan mereka meninggalkan keluarga dalam jangka waktu yang panjang, mereka juga memiliki risiko paling tinggi ya ketika menangani kasus positif COVID di rumah sakit atau di tempat-tempat isolasi.
Dan tentu saja saya harus mengatakan kebijakan ini tidak fair, ya, tidak fair dan tidak berkeadilan.